Saya udah ketemu Gobang.
Katanya sekarang dia jadi tukang cuci piring sama bagian bersih bersih.
Ada urusan keluarga dulu.
Kalau bos tahu, nanti dimarahin.
Bantu dia supaya punya.
Pekerjaan yang lebih bagus.
Dan yang penting.
Sekarang kamu sudah pulang.
Tasik, tasik, tasik.
Semarang, Semarang, Semarang.
Mau ngantar kopi buat Kang Murad.
Kang Ujang nggak dibuatin?
Tadi saya lihat Kang Murad datangnya sendiri. Saya nggak lihat Kang Ujang datang.
Bikin satu lagi buat Kang Ujang.
Barusan Kang Mus ada di terminal.
Tapi nggak masuk.
Cuma ngobrol di atas jembatan.
Gak tahu sama siapa.
Sekarang Kang Mus sudah pergi.
Lagi ke seberang jalan.
Senior kalian di terminal.
Kenapa nggak masuk ke terminal?
Padahal kalau ngobrol di biaya lebih enak.
Janjian memang di situ.
Di atas jembatan.
Kang Mus sama Kang Gobang udah ketemu.
Tadi ada yang lihat Kang Mus di jembatan.
Tadi Kang Mus ngobrol sama Kang Gobang di jembatan.
Senior kita di sini.
Mau ngantar kopi buat Kang Ujang.
Berarti orangnya udah pulang.
Kan orangnya kelihatan.
Kamu lagi sibuk gak?
Kalau kamu gak sibuk.
Kalau mau nyuruh bikin kopi.
Ngapain Akang nyuruh Esi duduk?
Ya, Kang. Saya udah ketemu Gobang. Katanya sekarang dia jadi.
Ada urusan keluarga dulu.
Kalau bos tahu, nanti dimarahin.
Bantu dia supaya punya kerjaan yang lebih bagus.
Kang Mus pesen.
Bantu Kang Gobang supaya punya kerjaan yang lebih bagus.
Thank you.
Kenapa Kang Mus jauh-jauh dari rumah ke terminal?
Cuman buat ngobrol di jembatan.
Saya juga tadi waktu nelfon Kang Cecep nanya gitu.
Memang janjiannya di jembatan.
Tapi kenapa di jembatan?
Saya juga nggak tahu.
Ledang, ledang, ledang.
Ciroyom, Ciroyom, Ciroyom.
Kamu bukannya di parkiran?
Disuruh balik lagi ke sini sama Otang.
Kamu nyari Otang?
Saya mau ke sana.
Cirayam, Cirayam, Cirayam.
Ledang, ledang, ledang.
Selamat datang kembali.
Kapan ke Garut?